Halo, apa kabar? Sejumlah peristiwa dalam negeri dan mancanegara telah kami rangkum untuk Anda dalam redaksi CNN Indonesia Siang.
Saya Joy Citra Dewi, kita langsung ke informasi pertama.
Dua santri asal Pamekasan Madura yang menjadi korban begal, Muhammad Irfan Bahri dan Ahmad Rofiki,
Menerima piagam penghargaan dari pihak kepolisian Resor Metro Kota Bekasi.
Keberanian keduanya melawan penjahat dinilai dapat menginspirasi masyarakat dan kepolisian menumpas kejahatan jalanan.
Polres Metro Bekasi Kota menyatakan tindakan Irfan, korban begal di Jembatan Summarecon Bekasi,
Sebagai kategori bela paksa dan dibenarkan dalam hukum.
Irfan melawan dua pelaku begal hingga salah satu pelaku tewas.
Irfan melawan karena pelaku meminta telepon seluler dengan menodongkan senjata tajam.
Sebelumnya, aksi bela diri keduanya sempat menuai kontroversi lantaran Irfan sempat dijadikan tersangka.
Atas aksi heroik yang dilakukan,
Irfan dan Ahmad Rofiki Kamis pagi mendapat piagam penghargaan dari Kepala Polres Metro Bekasi Kota. Soalnya kalau nggak ngelawan itu bisa saya yang mati. Ya saya bela diri terpaksa. Soalnya kalau itu merenggut kematian soalnya kalau nggak dilawan. Perbuatan mereka berdua itu.